Pemerintah terus melanjutkan pembangunan ibu kota negara di Kalimantan Timur, meskipun pembangunan mega proyek ini hujan kritikan dari berbagai pihak.
Dan sekarang kita akan mengupas lebih dalam terkait polemik pembangunan ibu kota negara.
Sudah bergabung bersama kami analis kebijakan publik Universitas Indonesia, Bapak Lisman Manurung.
Selamat pagi, Pak.
Selamat pagi semuanya.
Ya, menurut pandangan Anda nih, kita langsung aja. Apakah pembangunan ibu kota negara Kaltim ini memang bisa menjadi solusi dari permasalahan yang melanda ibu kota saat ini?
Ya, yang pertama saya kira yang pasti adalah sudah tercurah dana yang cukup besar terhadap proyek ini.
Artinya setiap dana harus mempunyai dampak baik jangka panjang, jangka menengah, dan jangka pendek.
Itu satu. Yang kedua.
Perencanaan untuk mengalihkan ini kan diharapkan dapat menjadi solusi ya.
Dalam berbagai dimensi dari pembangunan kita, termasuk juga di antaranya.
Pendanaan yang bagaimanapun dengan tingkat produksi PDB kita dan juga dengan presentasi hutang yang harus diperhatikan ya di dunia sekarang sudah begitu.
Itu harus dijaga supaya tidak menjadi.
Menimbulkan ketidakmanfaatan ya.
Dan itu sudah menghantui juga sejumlah negara yang melakukan investasi besar-besaran di dunia. Ya.
Terus yang ketiga, kita juga harus concern dengan kecenderungan global.
Global sekarang ini mulai concern dengan lingkungan.
Dengan lingkungan, di mana diharapkan seluruh pendirian kota-kota baru itu harus comply dengan kepentingan untuk menjaga.
Ini yang sekarang yang harus menjadi pertimbangan dan juga yang karena saya mengajar strategic planning.
Di mana kita secara strategis juga harus siap untuk melakukan pendekatan-pendekatan sesuai dengan keadaan yang terakhir, kira-kira begitu.
Pak Lisman, apa yang menjadi catatan Anda terhadap jalannya pembangunan ibu kota negara ini?

Harus dilakukan semacam.
Dalam teorinya itu ada namanya itu.
Jadi gimana? Maksudnya begini.
Ketika kita mengimplementasikan.
IKN, ibu kota negara.
Dipindahkan ya. Ketika kita
Sedang di tengah jalan melakukannya.
Sekarang juga ada.
Pesan bahwa harus.
Dilakukan assessment terus menerus.
Artinya apa? Setiap step ini.
Harus ditinjau apakah.
Kondisinya misalnya terhadap.
Investasi, terhadap kebijakan-kebijakan.
Global mengenai lingkungan.
Dan ini tidak main-main ya.
Apakah akan diarahkan
Sesegera mungkin dia menjadi kota yang
Sangat sangat concern terhadap.
Ini yang menjadi perhatian dan lingkungan juga.
Lingkungan fisik dan lingkungan sosial. Nah,
Bagaimana caranya supaya di dalam
Jangka waktu sampai dengan
Segala sesuatu itu.
Dijaga sehingga tidak.
Menimbulkan dampak yang tidak dikehendaki.
Kritik yang sekarang banyak.
Kritik mengenai infrastruktur yang
Dianggap belum memberikan.
Apa namanya, return kan.
Gitu. Tapi investasi sudah banyak sekali.
Jalan-jalan dibangun di sana.
Nah, bagaimana caranya supaya
Setiap step ini ditinjau.
Sedemikian rupa untuk jangka pendek.
Perubahan kebijakannya seperti apa.
Nah, karena apa? Karena
Banyak orang yang merasakan bahwa.
Ini akan menjadi semacam solusi.
Jangan sampai kecewa bahwa ini.
Tidak mungkin dilakukan seperti.
Misalnya pengalihan besar-besaran dari.
Ibu kota DKI ke sini, tidak akan.
Sangat mungkin bahwa yang terjadi adalah.
Sebagian besar fungsi itu dialihkan ke situ.
Nah, sekarang bagaimana
Caranya supaya menjaga keseimbangan-keseimbangan.
Yang terjadi. Seperti apa?
Bagaimana pihak-pihak atau
Komunitas di sana itu menerima.
Keadaan ini dan mereka tidak.
Teralienasi ya. Seperti hanya.
Proses pemindahan dan mereka sendiri.
Tidak memperoleh dampak yang signifikan dalam.
Kehidupan sosial mereka atau.
Kehilangan, mereka banyak kehilangan.
Kesempatan yang lebih baik ketika tidak.
Ada jalan raya, tidak ada apa dan semacam.
Nah, ini yang harus menjadi perhatian.
Yang menurut saya sih harus.
Jangan diabaikan gitu loh. Jadi artinya.
Upaya untuk tetap terus menerus.
Menilai kembali. Dan juga.
Sudah saatnya dilakukan semacam.
Apakah dari LSM, dari siapa saja.
Itu akan memberi manfaat untuk.
Perbaikan step demi step.
Dalam rangka menjaga supaya.
Sunk cost yang sudah demikian besar.
Memberi hasil dalam proses skor.
Saya kira jelas demikian. Jadi kalau perlu ada.
Hal-hal yang dilakukan itu supaya.
Dipertimbangkan juga apakah yang
Memberi manfaat kepada publik setempat.
Bagaimana caranya menjaga.
UMKM di sana itu supaya juga tidak.
Tidak merasa disisihkan.
Libatkan ya terus ya. Kemudian.
Bagaimana dengan apa yang setengah.
Terjadi ketika banjir ada kan dari.
Mana ini dan apa yang menjadi
Beban komunitas setempat.
Dalam keadaan ini ya. Artinya.
Tetap dijaga supaya seluruh.
Investasi tersebut adalah.
Memberi manfaat terhadap publik.
Nah, itu ya. Kita dalam public policy.
Selalu berusaha dana apa pun.
Itu yang dialirkan ke sana.
Kalau harus dibayar, ya dibayar oleh.
Ya, Pak Lisman, terakhir nih.
Meski banyak kritikan.
Mulai dari ekonomi, pengamat hingga
Anggota DPR sejumlah infrastruktur.
Pendukung di luar kawasan.
Ibu kota negara terus dikebut. Apakah
Kebijakan dan target pemerintah.
Terhadap IKN ini tepat.
Itu yang justru akan dijawab.
Ketika dilakukan assessment terhadap
Implementasi. Jadi implementasi.
Itu bisa, sekarang itu ada konsepnya.
Jadi dinilai kembali.
Dan ini disarankan oleh berbagai pihak.
Kenapa? Harus diakomodasikan.
Banyaknya kritik tentu harus.
Ditangani dong. Tanganinya kan.
Tidak cukup cuma memberi rilis, press release.
Tapi apa saja yang sudah dilakukan.
Di dalam memenuhi harapan dari.
Banyaknya kritik masuk karena kritik.
Juga bermanfaat untuk.
Top manajemen ya. Kenapa?
Karena dengan kritik itu bisa mendorong.
Para pelaksana di bawah, menengah dan.
Itu untuk melihat ini sudah sampai di mana.
Dan bagaimana? Apakah ini sudah in line?
kebijakan kebijakan yang lain.
Kebijakan kan tidak hanya satu.
Bukan hanya ibu kota sendiri, tapi kebijakan.
Tentang financial, tentang sumber daya.
Pengelolaan sumber daya.
Dan kemudian bagaimana apakah strategi.
Dia untuk menjaga supaya ini betul-betul.
Menjadi smart city misalnya.
Betul-betul menjadi kota yang betul-betul.
Mengapresiasi lingkungan dan lain-lain.
Dan ini harus diarahkan terus menerus.
Jadi saya kira pemerintah harus menyikapi.
Dengan buat satu upaya untuk melakukan.
Assessment terhadap implementasinya.
Ya, bukan di akhir, tapi saat berjalan ini.
Apakah step-step yang dilakukan itu sudah sesuai.
Dengan apa yang dikritikkan, apa yang disampaikan.
Oleh berbagai pihak.
Baik, Pak Lisman, terima kasih untuk bincang-bincangnya.
Di pagi hari ini. Terima kasih sudah bergabung.
Bersama kami. Selamat kembali melanjutkan.
Aktivitas Anda, sehat selalu Pak.
Terima kasih, sehat selalu. Salam sehat.